Ya, masih bersama kami di Good Morning pemirsa, calon presiden dagelan dari koalisi Tronjal Tronjol.
Maha Asik Nur Hadi terus mendapatkan keberuntungan.
Nur Hadi mengaku ada yang menghubunginya untuk menjadi juru kampanye partai tertentu.
Nah ini karena lewat medsos ya, mungkin itu jadi salah satu cara yang efektif juga sih untuk menebar visi misi mereka.
Bukan itu saja, Nur Hadi yang di media sosial terkenal sebagai capres nomor 10.
Juga mendapat pesanan kaos bergambar dirinya.
Nur Hadi, seorang tukang pijat warga Kudus yang menjadi tokoh capres fiktif, kini semakin terkenal.
Pria berusia 49 tahun ini mengaku sudah ada yang menghubunginya untuk menjadi juru kampanye salah satu partai politik.
Namun Nur Hadi tidak menjelaskan secara rinci dari partai mana. Salam ya.
Walaupun saya itu bisa kampanye loh sebenarnya.
Bisa kalau ngajak orang.
Itu bisa. Tapi ya sudah banyak yang pengen, saya enggak usah.
Saya mau itu biasanya kalau sudah tidak ada yang lain.
Artinya sampai sekarang sudah banyak yang menawari, Mas.
Ada, pokoknya ada lah.
Tidak tahu dari siapa itu, ada yang nelpon, ada saja yang nawari.
Kaos yang bergambar dirinya juga ramai dipesan.
Pemesanan kaos bergambar Nur Hadi dengan tulisan Komunitas Angka 10 tersebut banyak dipesan sejumlah mahasiswa di Jogja dan Semarang.
Munculnya capres guyonan dengan nama Nur Hadi Aldo di medsos.
Dimulai dari sebuah komunitas yang dibuatnya yang dinamakan Komunitas Angka 10.
Di komunitas tersebut, Nur Hadi sering mengunggah kata-kata bijak dan kocak.
Untuk memberikan motivasi.
Setelah membaca tulisan-tulisan Nur Hadi,
Beberapa fans membuat akun yang menuliskan Nur Hadi Aldo, calon presiden untuk Indonesia nomor urut 10. Dekat sini.
Indra Winardi, Jawa Tengah.